Ada tradisi unik di Sukabumi ketika musim kemarau tiba.
Memanfaatkan besarnya angin dan musim kemarau,
Warga membuat baling-baling angin atau yang biasa disebut dengan kolecer.
Tradisi kampung yang sudah hampir punah ini kini dimanfaatkan oleh pemerintah desa setempat.
Untuk menarik wisatawan yang datang.
Seperti apakah Kampung Kolecer di Sukabumi?
Berikut liputannya untuk Anda. Inilah Kampung Pasir Haur, Desa Bojonggaling, Kecamatan Bojonggenteng, Kabupaten Sukabumi. Di kampung yang dikenal
Digerakkan oleh angin dan menimbulkan bunyi suara yang kuat dan khas. Tradisi kolecer ini memang setiap tahun dilangsungkan oleh warga kampung di saat musim kemarau dan angin besar tiba. Baling-baling atau kolecer biasanya digunakan oleh warga kampung untuk menghalau kawanan burung yang mengganggu di sawah warga.
Bunyi yang dihasilkan biasanya berasal dari adanya rongga.
Disambungkan antara baling dan tonggak untuk membuat kolecer berdiri tegak.
Tradisi ini biasanya dilakukan tahunan oleh warga.
Terkadang warga membuat kolecernya sendiri.
Atau bagi yang tak bisa membuat, warga membeli ke perajin di sekitar kampung.
Lagi bikin kolecer. Kolecer. Memang di sini warga semua bikin kolecer, Pak?
Yang bisa bikin, yang nggak bisa mah beli aja.
Ini dalam rangka apa Pak bikinnya, Pak?
Karena tiap angin besar bikin terus.
Katanya ada. Kalau nggak ada angin mah untuk apa?
Juga. Jadi sini sudah tradisi di sini.
Pemerintah desa setempat pun berinisiatif untuk tetap melestarikan tradisi budaya ini sebagai daya tarik wisata.
Tidak akan.
Tujuannya yaitu satu untuk menggerakkan partisipasi daripada warga masyarakat.
Karena budaya khususnya kolecer ini sekarang sudah punah.
Nah, kita kembalikan lagi dan alhamdulillah respon daripada warga masyarakat sangat tinggi untuk program kolecer ini.
Alhamdulillah warga masyarakat pun juga yang tidak bisa membuat kolecer.
Dia sampai beli ke komunitas atau pengrajin kolecer.
Ini akan terus dipertahankan oleh para warga Kampung Pasir Haur sebagai destinasi wisata kampung yang masih mempertahankan budaya.
Kini, kampung ini terkenal dengan Kampung Seribu Kolecer. Ahmad Fikri, Sukabumi.